Keluarga para penumpang pesawat yang nahas mendatangi posko antemortem.
Yang dibuka oleh tim identifikasi Polri di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Kepulauan Riau di Kota Batam.
Tim identifikasi selanjutnya akan mencocokkan data antemortem keluarga dengan jenazah yang sudah ditemukan.
Keluarga korban jatuhnya penumpang pesawat Skytruck M28 polisi.
Hari Minggu mulai mendatangi Rumah Sakit Bhayangkara Polri di Batam yang menjadi posko antemortem.
Salah seorang keluarga korban, Asmin, menemui tim DVI Polri untuk memberikan keterangan terkait data seorang kerabatnya yang bernama Bripka Eri Dwi Pradana.
Berdasarkan manifest pesawat dan foto korban yang tersebar di sejumlah media cetak dan elektronik,
Asmin dan keluarga yakin bahwa Eri berada di dalam pesawat tersebut.
Keluarga berharap Eri bisa segera ditemukan.
Jenazah kami kebumikan di kampung halaman kami, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Jadi kami meminta Pak Kapolda dengan hormat, nanti kalau jenazah sudah ditemukan, kita mengawal berdoa.
Sama-sama berdoa semoga dalam waktu ini bisa ditemukan semua, bisa dapat semuanya.
Dan kami bisa membawa adik kami pulang ke kampung halaman, dikebumikan di sana dengan tenang.
Sementara itu, tim Basarnas masih terus melakukan pencarian para korban.
Sedikitnya ada 15 kapal dari unsur laut diturunkan untuk menyisir lokasi jatuhnya pesawat Polri tersebut.
Sedangkan dari unsur udara, 8 unit pesawat jenis helikopter dan Fokker turut dikerahkan untuk mencari keberadaan pesawat.
Dan para korban yang belum ditemukan.